Penonton, pendengar, dan warganet, kembali kita di debat pertama Capres-Cawapres Pemilu 2019.
Dan kita akan lanjutkan sesi debat dan saling bertanya antar kandidat.
Seperti sebelumnya, gagasan pertanyaan di segmen ini murni berasal dari para paslon.
Tidak ada kisi-kisi.
Paslon akan memberikan satu pertanyaan yang kali ini berkaitan dengan tema korupsi dan terorisme kepada paslon lainnya.
Jawaban pertanyaan akan ditanggapi oleh paslon penanya untuk kemudian direspon kembali oleh paslon lainnya.
Dan kali ini kesempatan pertama akan kami berikan kepada paslon nomor 02.
Dan waktu bertanya adalah 1 menit, dimulai saat Bapak berbicara.
Baik, kita mengetahui bersama bahwa masalah korupsi dan konflik kepentingan ini sangat erat hubungannya.
Saya ingin bertanya.
Bagaimana pandangan Bapak tentang konflik kepentingan ini?
Apakah Bapak bisa meyakini?
Dan menjamin bahwa pejabat-pejabat yang bekerja untuk Bapak.
Benar-benar tidak memiliki kepentingan pribadi atau kelompok atau bisnis.
Dalam kebijakan-kebijakan yang dia ambil.
Terutama dalam import-import beras, gula, dan komoditas-komoditas yang sangat dirasakan merugikan petani-petani kita.
Waktu bertanya masih ada.
Langsung menuju ke paslon 01.
Menjawab, waktunya 2 menit dan tolong jawab pertanyaan dari paslon 02.
Dimulai saat Bapak berbicara.
Pertama akan saya mulai terlebih dahulu dari saya, Pak Prabowo.
Saya ini tidak memiliki beban-beban masa lalu.
Sehingga lebih enak dalam bekerja.
Enak dalam memberikan perintah.
Tadi Bapak menyampaikan bahwa
Apakah tidak ada kepentingan-kepentingan pejabat-pejabat yang kami angkat.
Ya kalau memang ada.
Dan Bapak memiliki bukti-bukti yang kuat.
Ya jalankan aja mekanisme hukum.
Dilaporkan saja ke polisi, laporkan saja ke KPK, laporkan saja ke kejaksaan kalau memang ada buktinya.
Tetapi bahwa pemerintah kami.
Ingin semuanya mudah.
Seperti yang telah kita bangun, yaitu
Dengan online single submission ini yang dulunya.
Kalau orang ingin mencari izin.
Izin sampai bertahun-tahun.
Bukan berbulan-bulan, bertahun-tahun.
Bapak sebagai pengusaha.
Pak Sandi sebagai pengusaha.
Langsung memulai usaha. Inilah yang
Terjadinya korupsi itu betul-betul tidak ada. Ada transparansi di situ, ada keterbukaan di situ, ada manajemen pengawasan.
Controlling yang baik di situ.
Kalau memang masih ada, sekali lagi, kalau Bapak memiliki bukti-bukti yang kuat,
Ya silakan saja dilaporkan.
Waktunya masih ada, waktunya habis dan langsung ditanggapi paslon 02.
Waktunya 1 menit.
Pak Jokowi yang saya hormati, dengan segala kerendahan hati.
Yang membingungkan kami adalah bahwa di antara menteri-menteri Bapak itu berseberangan.
Ada yang mengatakan produksi persediaan beras cukup.
Tapi ada lagi yang mau import beras.
Jadi ini yang membingungkan kami.
Jadi kami bertanya kepada Bapak, bagaimana pejabat yang Bapak angkat.
Termasuk Dirut Bulog, Pak Buas.
Mengatakan bahwa cukup.
Kemudian Menteri Pertanian Bapak mengatakan cukup.
Tapi Menteri Perdagangan Bapak mengizinkan import komoditas pangan yang begitu banyak.
Ini yang membingungkan rakyat dan kami.
Ini masalah pemerintahan Bapak sendiri di antara pejabat-pejabat yang Bapak angkat.
Karena itu kami tanya kepada Bapak, apakah Bapak benar-benar yakin?
Tentang tidak ada konflik kepentingan.
Itu saja, Pak.
Silakan tanggapi lagi, waktunya 1 menit.
Kalau ada perbedaan-perbedaan seperti itu.
Saya kira dalam dinamika sebuah di rapat-rapat.
Saya persilahkan kok, menteri-menteri itu saya.
Debatnya saya persilakan, saya dengarkan. Ada yang mau tidak import, ada yang mau import.
Menurut saya malah nggak bagus. Tidak ada saling kontrol, tidak ada saling ngecek.
Sama semuanya, berbeda enggak apa-apa. Debat di rapat saya persilahkan kok.
Tidak ada masalah, nanti kalau sudah rampung debatnya baru.
Kita putuskan. Menurut saya biasa, menteri-menteri saya dengan situasi-situasi seperti itu, tidak.
Saya bukan sesuatu yang tidak baik, malah baik karena ada saling mengkontrol dan masyarakat.
Juga tahu. Waktunya habis. Waktunya habis. Dan kita boleh tepuk tangan untuk sesi ini untuk
Maupun 01, silakan. Baik, kita mulai, tidak boleh ada yel-yel, kita akan lanjutkan 01 dan 02. Kita
Akan lanjutkan kembali. Kita masuk ke bagian kedua, temanya masih sama para paslon adalah.
Korupsi dan terorisme. Kini kami berikan kesempatan kepada paslon nomor 01 untuk
Bertanya, silakan, waktunya adalah 1 menit dari kata pertama yang diucapkan.
Kita tahu korupsi adalah kejahatan yang luar biasa. Bahkan Pak Prabowo pernah mengatakan bahwa
Korupsi di Indonesia sudah stadium 4.
Meskipun ini saya nggak setuju, saya nggak setuju. Tapi menurut ICW, ini menurut ICW, partai
Yang Bapak pimpin termasuk yang paling banyak mencalonkan mantan koruptor atau mantan napi.
Korupsi. Yang saya tahu, caleg itu yang tanda tangan adalah ketua umumnya, berarti Pak Prabowo.
Yang tanda tangan. Bagaimana Bapak menjelaskan mengenai ini? Waktunya masih ada, akan dimanfaatkan.
Paslon 1 waktunya masih ada, akan dimanfaatkan? Cukup. Langsung paslon 02 menjawab, waktunya adalah
2 menit. Baik, itu mungkin ICW, tapi saya sendiri belum dapat itu laporan itu. Ya, dan benar-benar.
Itu juga saya kira sangat subjektif. Ya, saya tidak setuju itu, saya seleksi.
Caleg-caleg tersebut. Kalau ada bukti juga silakan laporkan kepada kami gitu.
Kita tahan, para pendukung kita tahan. Dan begini Pak, begini Pak, begini. Ada juga kadang-kadang ya.
Tuduhan-tuduhan korupsi yang korupsinya itu ya menerima THR seluruh DPRD-nya semuanya lintas.
Partai, Pak. Kalau kita sekarang cek di kejaksaan, boleh kita bandingkan berapa orang yang
Sekarang sudah menunggu masuk KPK ataupun sudah di dalam penjara, kita bisa cek. Saya.
Kira janganlah kita saling menuduh soal partai kita masing-masing ya. Saya jamin partai
Gerindra akan melawan korupsi sampai ke akar-akarnya. Kalau ada anggota Gerindra yang korupsi, saya yang akan.
Masukin ke penjara sendiri. Waktunya masih ada, akan dimanfaatkan. Kita tahan paslon 02, waktunya.
Masih ada akan dimanfaatkan atau cukup? Cukup. Langsung paslon. Pokoknya kita anti korupsi. Paslon Titik.
Langsung menanggapi kembali apa yang disampaikan paslon 02, waktunya 1 menit.
Sebentar sebelum dimulai, kita tidak akan mulai kalau kita tidak tenang.
Mohon maaf Pak Prabowo, jadi yang saya maksud tadi adalah mantan koruptor atau mantan napi korupsi yang Bapak calonkan sebagai caleg.
Itu ada, ICW memberikan data itu jelas sekali.
Ada 6 yang Bapak calonkan.
Dan yang tanda tangan dalam pencalekan itu adalah ketua umumnya dan sekjen.
Artinya Bapak tanda tangan.
Pak, oh boleh jawab.
Sebentar, apakah waktunya sudah selesai untuk bertanya, untuk memberikan tanggapan?
Kita tahan, kita boleh tepuk tangan dulu waktunya Chris. Jadi,
Waktunya di freeze, ditahan dulu.
Pak Jokowi silahkan lanjut.
Mohon maaf Pak Prabowo, jadi saya tidak menuduh partai Bapak korupsi, enggak.
Bukan, ini mantan koruptor, mantan napi korupsi yang sudah.
Pak Jokowi, silakan langsung menanggapi paslon 02, waktunya adalah 1 menit.
Jadi mantan korupsi.
Saya kira kita pelajari dan begini, ini kan demokrasi, Pak.
kita umumkan saja ke rakyat
Kalau rakyat nggak mau milih ya nggak akan dipilih.
Yang jelas, Pak, kalau kasus itu sudah melalui proses, dia sudah dihukum atau.
Dan kalau memang hukum mengizinkan, kalau dia masih dianggap masih bisa.
Dan rakyat menghendaki dia karena dia punya kelebihan-kelebihan lain, mungkin korupsinya juga nggak seberapa.
Mungkin dia kena, mungkin dia, begini, kalau curi ayam benar itu salah.
Tapi kalau merugikan rakyat triliunan, itu saya kira yang harus kita habiskan di Indonesia ini.
Waktunya masih ada, akan dimanfaatkan? Cukup baik.
Dan penonton, pendengar juga warganet, usai jeda kami akan masuk ke segmen Pamungkas.
Tetaplah bersama kami di debat pertama.
Pasangan.
Pasangan calon presiden dan wakil presiden Republik Indonesia 2019, tetaplah bersama kami.